Jumat malam, Dewan Pimpinan Daerah Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Jawa Tengah
Gelar konsolidasi kemenangan Kandang Banteng di Stadion Jatidiri, Semarang.
Dalam acara yang dihadiri lebih dari 33.000 kader.
Semangat dan militansi para kader kembali digelorakan untuk memenangkan Pileg dan Pilpres 2024.
Ojo pedot oyot alias jangan putus akar atau tercerai berai.
Jadi semangat yang terus digaungkan PDI Perjuangan.
Termasuk pada apel pemenangan Pilpres dan Pileg 2024 di Stadion Jatidiri, Semarang.
Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani.
Menekankan pentingnya kerja bersama seluruh kader untuk memenangkan pemilu 2024.
Ia beberapa kali menanyakan kesiapan kader dan langsung disambut dengan
Gegap gempita teriakan siap dari kader yang hadir.
Setelah sukses mengantarkan salah satu kader terbaiknya, Joko Widodo, ke kursi presiden,
Puan menyerukan saatnya meneruskan estafet kemenangan ke kader terbaik lainnya, Ganjar Pranowo.
Kita akan segera memasuki medan perjuangan untuk mendapatkan suara rakyat dalam pemilu.
Strategi pemenangan kita harus dipimpin oleh partai.
Berbasiskan gotong royong, bertumpu pada mesin partai.
Dalam acara ini, Baca Pres PDI Perjuangan Ganjar Pranowo turut hadir.
Ia menegaskan komitmennya melanjutkan capaian Presiden Joko Widodo.
Mulai dari pembangunan infrastruktur hingga transformasi ekonomi hijau.
Ganjar menyebut fundamen kemakmuran yang telah disusun Joko Widodo berakar dari semangat PDI Perjuangan.
Maka, ia meminta para kader merampatkan barisan dan bekerja satu.
Untuk meneruskan capaian ini.
Bagaimana yang Mbak Puan pernah katakan untuk semuanya.
Jangan sampai kita pedhot oyot.
Jangan sampai pedot oyot.
Jangan sampai perjuangan yang kita lakukan ini tercerabut dari akarnya.
Karena itu, saudara-saudara sekalian,
Mulai hari ini.

Strategi pemenangan pun digarap secara serius.
Ketua DPP PDI Perjuangan Jawa Tengah, Bambang Wuryanto,
Merinci empat pasukan pemenangan PDI Perjuangan.
Yakni pasukan para bintang, pasukan burung hantu, gorong-gorong, hingga pasukan Sicita.
Keempat pasukan ini telah dibagi dengan zonasi yang jelas.
Dan siap memenangkan baca pres PDIP.
Perjuangan Ganjar Pranowo.
Besok malam dimulainya, tanda dimulainya di pistol ke depan.
Bergerak, pak, pak, pak, pelan dan pasti.
Itu tanda kami menunjukkan kesiapan kami.
Menangkan pileg maupun capres dari PDI Perjuangan.
Sesuai dengan perintah ketua umum partai.
Sejumlah atraksi turut memeriahkan acara ini.
Mulai dari menghadirkan Presiden pertama RI, Soekarno.
Dalam bentuk hologram hingga semarak kembang api.